Maafkan Lastri.
Lasdi banyak berbuat salah sama ibu.
Sudahlah, Lastri.
Tidak perlu ada yang dimaafkan lagi.
Ada dong, Bu.
Kematian Bang Yamin kan gara-gara Bang Imran.
Maaf sih gampang, Mbak.
Sampai saat ini Mbak selalu merongrong Bang Imran dengan harta.
Padahal kan Bapak udah ngasih bagiannya Bang Imran.
Segitu cepat Mbak habisin.

Dan Bapak yang menyuruh mereka tinggal di sini.

Udah. Astagfirullahaladzim.
Yamin.
Sudah.
Saya buat berita acaranya, Bu.
Saudara Imran akan kami tahan.
Karena kasus pembunuhan berencana.
Maafin abang.
Subhanallah, kenapa jadi begitu ya?
Itu namanya takdir.
Kasihan Bu Lena, dua orang yang dicintai meninggalkannya lebih dulu.
Tiga, bukan dua. Imron telah meninggalkan Bu Lina karena dia masuk penjara.
Itu kesalahannya dia sendiri. Kakak gila harta.
Ya Allah, ya Tuhan. Jangan ambil lagi anakku, ya Allah.
Cobaan apa lagi yang Kau berikan kepadaku, ya Allah?
Ampunilah dosa-dosa hambamu ini, ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.

Kejadian itu.
ya kepada tuhan
Ibu terbaring kaku.
Kematian itu suatu keharusan.
Kita semua akan menghadap Allah.
Ku serahkan seluruh hidup.
Mau ngapain dia ke sini?
Nggak baik bicara begitu.
Maafkan Lastri, Ibu.
Lasdi banyak berbuat salah sama ibu.
Sudahlah, Lastri.
Tidak perlu ada yang dimaafkan lagi.
Ada dong, Bu.
Kematian Bang Yamin kan gara-gara Bang Imran.
Maaf sih gampang, Mbak.
Selama hidup sampai saat ini Mbak selalu merongrong Bang Imran dengan harta.
Padahal kan Bapak udah ngasih bagiannya Bang Imran.
Segitu cepat Mbak habisin.
Indes tinggal sama nenek ya.
Untuk kesekian kalinya.
Lastri minta maaf sama ibu.
Juga Deika.
Ini semua memang salah saya.
Kalau bukan salah Mbak, salah siapa lagi?
Sudah terjadi, biarlah terjadi.
Mulai hari ini kita buka lembaran baru.
Sudahilah kemarahan kamu, dendam kamu, kebencian kamu di antara kita.
Bukakan pintu maaf yang sedalam-dalamnya.
Itu adalah perbuatan yang sangat mulia yang diajarkan oleh Allah.
Saya kasihan sama Bapak, Bu.
Untuk kesekian kalinya, Lasmi mohon maaf sama ibu.
Juga diikat.
Atas semua kesalahan Lasmi.
Sekali lagi, Lastri mohon maaf sama ibu.
Juga Deika.
Dan biarlah Ines tinggal bersama ibu.
Ibu tidak setuju dengan keputusan kamu.
Tidak apa-apa, Ibu.
Biarlah Lastri bertobat dan merenung, memohon ampun atas kesalahan yang pernah Lastri buat, Bu.
Bertobat bisa di mana saja, Lastri.
Maafkan Lastri, Bu.
Mbak jangan pergi.
Mamsi tinggal di sini sama kami.
Ku tak mampu berkata.